Presiden Joko Widodo meresmikan pabrik bahan baku obat dan produk biologi yang didukung bioteknologi.
Presiden berharap dengan adanya pabrik seperti ini bisa mengurangi impor bahan baku obat.
Menurut Jokowi, pendirian pabrik di bawah naungan PT Kalbio Global Medica.
Memenuhi tiga aspek kemajuan, yakni sisi investasi, inovasi teknologi, dan bidang kesehatan.
Produk pabrik yang berlokasi di Cikarang ini siap dipasarkan pada akhir 2000.
Salah satu produknya yakni EPO, zat pembentuk sel darah merah yang dibutuhkan dalam pengobatan cuci darah dan kanker.
Produk ini untuk mencukupi kebutuhan dalam negeri dan direncanakan akan diekspor ke pasar ASEAN dan beberapa negara lainnya.
Apa yang telah dibangun oleh PT Kalbio.
Global Medica pada pagi hari ini betul-betul sebuah lompatan karena ini bioteknologi.
Tadi saya diajak ke dalam, memang semuanya dikerjakan otomatis dengan mesin-mesin otomasi.
Ada robotnya, dan ini sebuah lompatan, menurut saya lompatan.
Dan saya kira investasi-investasi seperti inilah.
Yang kita butuhkan, inovasi teknologi.